Kecelakaan maut kembali terjadi di ruas Jalan Tol Cipali, Subang, Jawa Barat Selasa pagi.
Sebuah minibus oleng dan masuk parit hingga terguling.
Dalam insiden ini satu orang tewas dan lima korban lainnya terluka.
Minibus bernomor polisi B1653 WKW terguling dan masuk parit.
Setelah menyeberang jalan di ruas Jalan Tol Cipali kilometer 112,400 di wilayah Subang, Jawa Barat.
Petugas yang datang ke lokasi mengevakuasi korban dan kendaraan yang berada di dalam parit.
Sementara itu saat proses evakuasi dilakukan, petugas menutup jalur ke arah Jakarta.
Kecelakaan bermula ketika sebuah minibus yang mengangkut satu keluarga yang dikemudikan Setio.
Melaju dari arah Cikopo menuju arah Palimanan.
Setiba di lokasi, kendaraan tiba-tiba menyeberang ke jalur arah Jakarta sehingga masuk parit dan mobil pun terguling.
Kencangnya laju kendaraan membuat kendaraan rusak parah dan menyebabkan satu orang tewas.
Serta 5 korban lainnya menderita luka-luka.